Apa urgensinya KPU ini memakai private jet ke Bali?
Tujuan utamanya adalah untuk memastikan konsolidasi logistik dalam kepemiluan ini bisa dicapai dengan baik.
Jadi tujuannya memang itu, karena memang logistik ini kan masif dan waktu untuk pengadaan maupun distribusinya.
Sebagaimana kita ketahui juga dalam jangka waktu yang pendek, sehingga kita ingin memastikan bahwa semuanya itu dapat terdistribusi dengan baik.
Sampai ke tujuan, yaitu di TPS H-1.
Kemudian soal apa namanya pengadaan logistik, baik itu proses pengadaan, produksi, dan distribusi.
Nanti untuk secara detail kami mohon waktu untuk memberikan keterangan atau jawaban secara tertulis.
Karena perlu konsolidasi dokumen dulu untuk menyampaikan ini.
Saya kira demikian, pimpinan. Terima kasih.
Dan barusan juga dijawab masalah private jet.
Ini saya juga dapat infonya bukan hanya ke Bali saja.
Apa urgensinya memakai private jet untuk memonitor logistik dan ke Bali?
Bali ini bukan tempat
Yang untuk pesawat komersil sulit dijawab, didapat?
Bukan. Pak Menteri aja baru berangkat pesawat jam
Apa urgensinya KPU ini memakai private jet ke Bali?
Kegiatannya, kalau saya nggak salah nih, kalau salah tolong dikoreksi.
Sortir lipat suara, surat suara.
Yang kedua, kegiatan pinjam pakai gedung di Kabupaten Badung.
Ini masih tanggal 11 Januari.
Mau ngirim logistik ke Bali, pakai darat juga masih keburu.
Pakai private jet, mau berapa banyak logistik?

Kalau taruhlah logistik dibawa pakai private jet untuk pedalaman.
Gak ada yang harus pakai private jet.
Yang PSU Kuala Lumpur, berapa jumlah petugas dari Indonesia yang dibawa ke Kuala Lumpur?
Kenapa harus sebanyak itu yang dibawa?
Ini pimpinan juga mungkin belum tahu berapa jumlah yang dibawa.
Berapa orang jumlah petugas yang dibawa untuk menjadi panitia?
Panitia PSU di Kuala Lumpur.
Kenapa harus sebanyak itu yang dibawa?
Apakah menggunakan pesawat charter?
Ini sepertinya sudah jam 9 malam.
Dan kelihatannya KPU juga belum tentu siap ini menjawab nih.
Bagaimana kalau kita ambil keputusan aja, kita lanjut lengan panjang kemudian.
Jadi kita bentuk aja panja dan kita akan bedah lagi lebih dalam lagi nantinya.
Barangkali begitu usul. Terima kasih.
Ini Indonesia sudah melihat dan mendengar.
Ini marwah Komisi 2 DPR RI.
Triliun yang harus kita pertanggungjawabkan di mata masyarakat Indonesia.
Bukan masalah jam 9 KPU nggak siap.
Serius ya, tapi juga kemudian.
Bukti-bukti jawaban yang juga.
Nah, jadi saya sekali lagi mempersilahkan.
Silahkan jawab pertanyaan itu.
Tapi setelah itu mungkin saya kira memang harus ada.
Ya harus ada kebenarannya gitu.
Nanti mungkin akan kita tindak lanjuti.
Nah, panja itu nanti urusan internal kita, Pak.
Kita akan rapat internal, kita akan.
Lakukan itu. Silakan sekali lagi.
Mungkin kalau nggak ketua bisa dibantu.
Ini Sirekap mau dipakai nggak di pilkada?
Kalau dipakai coba dijelaskan.
Selain Pak Ketua ada yang mau bantu?
Sebelum ke KPU saya perlu. Silakan.
Dan kita juga di sini Komisi 2 harus punya etika.
Saya tidak membela siapa pun di sini.
Kata-kata yang betul-betul bisa diterima secara umum.
tanpa merasa hormat pada kawan-kawan semua.
Ini kan perlu pembuktian.
Di awal itu sangat tidak mau membuka.
Pihak-pihak yang dimintai untuk menjawab.
Karena ini kan sudah disidangkan di DKPP.
Saya dari periode pertama sampai sekarang di MKD saya.
Ya, kalau asusila itu tentu tertutup.
Supaya jangan menjadi fitnah.
Yang ketiga tentang private jet. Ya.

Dijawab tentu dengan dasar yang betul-betul.
Rapat ini bermarwah dan tidak menjadi bahan bully.
Ya, karena di media sudah masuk.
Saya baca ini di Kumparan.
Ini kan bisa merugikan kita semua.
atau rapat ini tertutup
Jadi menurut saya hal-hal yang tidak perlu dibuka.
Itu karena
Ketika saya keluar ruangan ini akan tanya orang itu, Pak.
Kalau sifatnya pribadi ya pribadi saja.
Ya, dibuka secara tertutup.
Ya, dalam kerja-kerja itu harus pakai private jet.
Kan toh untuk kepentingan pemilu.
KPU khawatir tentang private jet.
Ada anggarannya dan tidak dari donatur.
Ya, memang itu untuk kepentingan A, B, C, D, F, G.
Jadi supaya tidak menjadi bahan.
Di media sudah masuk ini, Pak.
Pay TV dan media streaming lainnya.